2 tahun tertunda, Art Jakarta kembali berpameran secara fisik.
Ajang seni rupa tahunan ini memamerkan karya galeri dalam dan luar negeri.
Bertempat di hutan Kota Bay Pelataran, Jakarta.
Pameran digelar mulai 7 hingga 14 April mendatang.
Ajang pameran karya seni rupa tahunan Art Jakarta kembali digelar secara fisik.
Tahun ini, ajang pameran mengusung tema Art Jakarta Gardens 2019.
Berlokasi di hutan kota Bai Pelataran, Jakarta,
Pameran menampilkan karya galeri seni rupa dalam dan luar negeri.
Beberapa galeri ternama lokal tercatat mengikuti pameran.
Yang dibuka Wakil Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Seniman Inyor Manuarta tampil dengan membawa nama Linda Galeri.
Ikut berpartisipasi pula pematung Dolorosa Sinaga, Nus Salomo, dan Sunario.
Dia bukan sekedar.
Pameran seni rupa, dia sebuah ruang sosial sebenarnya.
Teman-teman seniman bisa ketemu.
Antar galeri bisa saling bertukar informasi.
Itu sih dimensi sosialnya itu yang bertemu secara fisik, secara langsung itu.
Masih belum tergantikan ya oleh pertemuan-pertemuan secara virtual.
Selain digelar di sekitar taman, pameran juga menempati dua tenda yang menampung 20 galeri.
Beberapa galeri mengusung seni rupa kontemporer dengan sentuhan kekinian.
Seperti yang disuguhkan salah satu peserta ini.
Museum of Toys berusaha untuk membuat supaya ini diwujudkan ke dalam objek 3D.
Jadi di sinilah Museum of Toys bergerak, kita ingin mengangkat para seniman-seniman dari lokal Indonesia.
Untuk mewujudkannya mereka dari hasil gambaran atau imajinasi mereka dari 2D.
Kita menjadikannya ke dalam 3D, ke dalam 3D object.
Art Jakarta kali ini mengundang pula seniman mancanegara.
Hasil karya mereka ditampilkan di dalam dan luar tenda.
Salah satu peserta asal Thailand mengaku antusias dengan gelaran ini.
Ajang seperti ini efektif mampu memperkenalkan karyanya ke dunia internasional.
Think it's the first time that you guys are hosting something of an outside.
Sculpture park kind of deal.
And so I think it's wonderful that I can exhibit my works outside in the public park for the public.
Meskipun menyasar kolektor dan pecinta seni rupa, Art Jakarta juga terbuka untuk umum.
Untuk mendapatkan informasi yang lebih jauh, tersedia pemandu di masing-masing galeri.
Cerita di balik proses kreatif sebuah karya seni tidak jarang menjadi hal paling menarik dari tampilan karya seni itu sendiri.
Seperti kata dua pengunjung ini.
Dan story di balik kenapa artwork itu terlihat seperti memang.
Jadi kayak misalkan kita lihat, misalkan yang di belakang itu dari tembaga.
Nah, itu tuh story dibalik cara dia bikin, cara berpikir dia sampai tercipta artwork itu tuh yang menarik.
Yang kadang kita appreciate itu cara mereka menyampaikan value-nya itu sih.
Cara mereka mengimplementasikan, ngejelasin apa sih story behind this artwork.
Art Jakarta Gardens 2022 digelar selama 8 hari dari 7 hingga 14 April.
Dibuka pukul 1 siang hingga 9 malam.
Pengunjung akan dibagi beberapa slot untuk bisa masuk.
Pengunjung sebaiknya sedia payung sebelum hujan karena di lokasi ini hujan hampir selalu turun pada sore hari.